Meskipun belum diumumkan secara resmi, sejumlah capres dan cawapres sudah mulai mengurus kelengkapan berkas pencalonan.
Salah satunya surat keterangan tidak pailit.
Dikutip dari detik.com, Humas PN Jakpus Jamaluddin Samosir menyebut
Tiga nama sudah mengurus surat keterangan tidak pailit, yakni Jokowi, Prabowo, dan Sandiaga.
Surat keterangan tidak pailit diperlukan sebagai surat keterangan untuk melengkapi berkas persyaratan maju Pilpres 2019.
Berikut cuplikan pernyataan Jamaluddin di program Breaking News CNN Indonesia.
Pak Jamal, benar ini ada surat yang menyatakan bahwa Sandiaga Uno mengajukan surat permohonan tidak pailit?
Ya, benar. Kemarin Pak Sandiaga Uno sudah mengajukan permohonan supaya dinyatakan tidak pailit dari Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Siapa yang mengajukan, Pak? Sandiaga Uno sendiri atau ada perwakilan yang datang ke sana, Pak?
Oke, itu dibutuhkan waktu berapa hari, Pak, agar surat keterangan tidak pailit ini bisa segera dikeluarkan?
Tidak terlalu lama kan, karena kita cuma melihat register.
Kalau ada nama di sana ya berarti pailit. Kalau tidak ada nama berarti tidak pailit.
Tidak terlalu lama, paling satu harian begitu.
Oke, sejauh ini baru tiga nama seperti yang disebutkan tadi ya Pak, yang sudah mengajukan surat pengajuan tidak pailit.
Oke, dibuka sampai kapan Pak nanti pengajuan surat pengajuan tidak pailit ini nanti dibuka di pengadilan negeri?
Ya, kita terima setiap sampai jam kerja terus kita terima di sini.
Oke, baik. Dan sejauh ini apakah sudah ada konfirmasi, Pak, dari calon lain yang rencananya akan datang untuk mengajukan surat tidak pailit, Pak?
Tidak, kita sifatnya kan menunggu, tidak ada konfirmasi. Baru yang
Jadi tetap jam kerja tetap seperti biasa, tidak membuka jam kerja lebih panjang lagi untuk mendapatkan atau untuk menerima calon capres cawapres yang akan mengajukan surat tidak pailit ya Pak?
Seperti jam kerja biasa, cuman memang ada hal-hal yang khusus, boleh saja kita perpanjang.
Nama Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno mengemuka di detik-detik batas akhir pendaftaran calon presiden.
Namun Sandiaga Uno menolak berkomentar mengenai
Wacana namanya yang akan mendampingi Prabowo Subianto.
Saya tidak bisa memberikan pernyataan di luar tugas saya di Pemprov DKI sesuai dengan peraturan KPU yang saya artikan sebagai bahwa kepala daerah tidak boleh ikut dalam proses politik.
Jadi saya mohon maaf yang berkembang kemarin ini tidak bisa saya komentari.
Kalau ada pertanyaan tentang DKI.
Tapi benar. Disebut mau mengundurkan diri untuk menjadi Benar, iya atau enggak gitu aja sih, Pak.
Saya belum bisa memberikan komentar juga.
Kalau mengundurkan diri, hari ini saya masih bertugas.
Jadi sampai per detik ini saya masih bertugas.
Belum ada surat pengunduran diri maupun belum ada surat.
Yang lagi di draft.
Saya nggak bisa berspekulasi.

Saya tugas di DKI.